Sekarang ini yang sedang Oma pikirkan.
Oma ingin segera menikahkan kamu sama Indira.
Oma mau menikahkan aku dengan Indira.
Kok Oma nggak nanya Riza?
Apakah Riza udah siap atau belum?
Ini hidup Riza, Oma, dan menikah itu bukan main-main.
Kamu ini kenapa sih, Riza?
Oma kan cuma mau memperlancar hubungan kamu.
Berani bersikap kasar sama Aida.
Dokter, ini semuanya salah sangka, dokter.
Saya. Aksan nggak salah, tadi saya yang jatuh sendiri, dokter.
Ternyata Dokter Panji benar-benar mencintai Aida.
Dia bahkan gak membiarkan Aida disakiti sedikit pun.
Semakin lama Aida bersama Dokter Panji,
Aku yakin semakin cepat Aida melupakan aku,
Aida pasti udah begitu kecewa sama aku.
Aida, kamu nggak perlu belain.
Aku.

Sekarang ini yang sedang Oma pikirkan.
Oma ingin segera menikahkan kamu sama Indira.
menikahkanmu sama indira
Oma.
Menikahkan aku dengan Indira.
Kok Oma nggak nanya Riza?
Apakah Riza udah siap atau belum?
Ini hidup Riza, Oma, dan menikah itu bukan main-main.
Kamu ini kenapa sih, Riza?
Oma kan cuma mau memperlancar.
Hubungan kamu dengan Indira.
Sekarang kamu kok jadi panik begitu?
Oma kan cuma mau mengatur pernikahan kamu.
Indira itu bilang sama Oma.
Kalau kamu itu tiba-tiba ninggalin Indira.
Enggak, Oma, bukan begitu.
Riza emang sayang sama Indira.
Tapi Indira yang sekarang itu seperti.
Pokoknya Oma sudah tidak mau dengar alasan apa-apa lagi.
Kamu harus segera menikah dengan Indira.
Pokoknya Oma sudah tidak mau dengar alasan apa-apa lagi.
Kamu harus segera menikah dengan Indira.

Kamu itu kalau jalan tuh pakai mata dong.
Pakai mata, aku pakai mata.
Kok jalannya dari tadi?
Kamu tuh apaan sih, Za, marah-marah mulu deh.
Lihat dong ini baju aku.
sudah berapa kali kamu bikin baju aku kotor aida udah berapa kali kamu bikin baju aku kotor aida
aida cepetan kamu minta maaf
Enggak, aku gak mau minta maaf sama kamu.
Yang ada kamu yang minta maaf sama aku.
Dari tadi aku jalan dari swalayan hanya untuk beli es krim doang, Za.
Terus tiba-tiba es krim aku jadi.
Udah, Aida diem.
Diam, gak usah pidato lagi, aku lagi pusing.
Kepala aku tuh lagi pusing.
Sakit, Za.
Udah gak usah pegang-pegang bisa kan?
Aku tuh bukan sakit, aku bukan sakit pusing, tapi.
Jadi kamu pusing kenapa?
Oma tiba-tiba nyuruh aku untuk menikahi Indira dengan secepatnya?
Terus kenapa kamu jadi bingung, Za?
Bukannya harusnya kamu senang.
Selama ini bukannya kamu cinta sama Indira?
Iya, aku emang cinta sama dia, tapi aku cinta Indira yang dulu.
Kamu tahu kan Indira yang sekarang tuh beda.
Aku jadi nggak kenal sama dia lagi. Oke.
Secara fisik dia emang seperti Indira.
Tapi di hatinya tuh dia bukan Indira.
Dan aku nggak bisa menikahi orang nggak aku kenal.
Kok kamu malah ngebelain gadis kampungan ini sih?
Kok ngatain aku gadis kampungan sih?
Yang biasanya ngatain aku gadis kampungan itu kan Nafa.
Iya sih, Za. Aku juga ngerasa.
Indira yang sekarang beda, Za.
Iya, ya. Aku udah duga kamu bakal ngomong kayak gitu, Dan.
Dan satu lagi, Indira yang aku kenal.
Dia itu nggak mungkin berani ngomong sama Oma dan maksa Oma untuk cepat-cepat menikahkan aku dengan dia.
Aneh banget kan?
Iya, Za. Aku juga udah ngerasa gitu.
Aku ngerasa gerak-gerik Indira yang sekarang nggak sama kayak Indira yang dulu.
Aku ini sahabatnya Indira, Za.
Aku kenal sama Indira, gerak-geriknya Nafa dan Indira beda banget.
Apalagi kamu, kamu pasti tahu Indira kayak gimana.
Kamu pacaran sama Indira kan udah lama banget, Za.
Kamu udah ninggalin aku dan sekarang kamu ngomongin aku dari belakang.
Dan Aida, kamu itu kan sahabat aku, Da.
Dulu kamu pernah fitnah aku dan sekarang kamu mau fitnah aku lagi.
Za, emang kenapa sih kalau aku mau nikah sama kamu?
Apa yang salah? Aku itu kan cinta sama kamu, Za.
Jadi wajar dong kalau aku mau nikah sama kamu.
Indira, ya. Aku emang cinta dengan Indira.
Dan aku emang mau menikah dengan dia.
Terus kenapa kamu mau ninggalin aku?
Karena kamu itu gak mirip dengan Indira yang aku kenal selama ini.
Semua itu cuma alasan, Za.
Kamu itu sebenarnya seorang pengecut.
Tapi dengan satu syarat.
Aku harus yakin bahwa yang aku nikahi itu adalah benar-benar Indira.
Aku akan membongkar makam Nafa.
Dan aku akan membuktikan bahwa yang dimakam di sana adalah benar-benar Nafa.
Dan bukan Indira.
Tidak baik ditunda-tunda. Jadi.
Aku harus segera membongkar makam itu sebelum Oma benar-benar menikahkanku.
Kalau Indira yang sekarang adalah sebenarnya Indira.
Dan aku harus yakin.
Kalau emang Nafa yang ada di makam itu.
Oma mau bicara sama kamu.
Kamu ini apa-apaan lagi sih?
Indira tadi telepon sama Oma sedih sekali.
Dia sedih karena kamu tidak percaya lagi sama dia.
Sampai mau membongkar makam.
Aduh, Indira ini apa-apaan sih?
Ngapain coba dia ngadu-ngadu ke Oma?
Kayaknya dia emang sengaja pengen bikin aku dimarahin sama Oma.
Aku jadi semakin ragu sama dia.
Harusnya kalau emang dia Indira,
Dia nggak akan mungkin ngadu-ngadu seperti ini.
Om.
Ma.
Aku akan tetap menikahi Indira.
Tapi sebelumnya aku harus yakin.
Bahwa yang aku nikahi itu adalah Indira yang sebenarnya, Oma.
Dan yang di makam itu adalah Nafa.
Karena kalau udah keburu menikah.
Semuanya nanti akan terlambat, Oma.
Lagi pula kalau ternyata emang itu Indira yang sebenarnya,
Kan Oma nggak perlu khawatir.
Keterlaluan kamu, Riza.
Bisa-bisanya kamu meragukan kekasih kamu sendiri.
Pokoknya kamu pikirkan lagi.
sebelum kamu menikahi indira
Akan kotor.
Dan Oma tidak mau semuanya jadi kacau.
Aida bawain Tante buah.
Mudah-mudahan Tante suka ya.